Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin melaporkan hampir 10.000 warga positif COVID-19 terpantau bepergian keluar melalui screening aplikasi Peduli Lindungi.
Bagaimana langkah pemerintah mengantisipasi temuan ini serta apa pengawasan yang lebih tepat agar tidak terjadi penyebaran kasus di tengah situasi yang dikatakan landai seperti sekarang.
Untuk membahas lebih lanjut, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dari luar studio dengan Heri Trianto, Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19.
Selamat sore, Mas Heri.
Selamat sore Mas Ferdi, salam sehat.
Salam sehat, terima kasih.
Dan juga ada Ibu Mas Dalina Pane, Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia.
Selamat sore, Bu Lina.
Selamat sore Mas Ferdi, selamat sore Pak Heri.
Ya, terima kasih Pak Heri dan Bu Lina sudah bergabung.
Saya langsung konfirmasi beberapa hal sebelum ke Bu Lina, saya ke Pak Heri dulu.
Ingin mengkonfirmasi soal ribuan orang yang positif.
COVID-19 bahkan catatannya hampir 1.000 ya Mas Heri ya, 9.000 sekian ya yang terdeteksi lewat aplikasi Peduli Lindungi.
Ini berkeliaran di ruang publik.
Apa kemudian argumentasi Anda soal laporan temuan ini, Mas Heri?
Ya, artinya kita bisa melakukan penyaringan ya agar orang yang positif itu tidak mendatangi tempat-tempat umum ya.
Yang tempat-tempat publik seperti.
Pusat perbelanjaan sebelum mereka masuk.
Tapi sebenarnya itu juga menjadi permasalahan juga karena bagaimana mungkin pertanyaannya berikutnya adalah.
Bagaimana mungkin mereka yang tahu positif tetapi tetap memaksakan diri untuk bepergian.
Tentu saja ini menjadi PR memastikan bahwa mereka yang sedang kontak erat.
Mereka harus menjalani karantina, ataupun mereka yang positif tapi tanpa gejala, mereka juga harus menjalani karantina.
Karena penularan bisa saja dia lakukan kepada orang lain atau orang-orang yang berisiko ya.
Orang orang yang rentan seperti orang tua atau mereka yang belum divaksin.
Itu Mas Ferdi.
Oke, kan publik membacanya begini.
Kalau kemudian dia sudah melakukan screening lewat aplikasi tersebut.
Kemudian dia bisa berada di sejumlah sektor-sektor karena yang paling banyak temuannya laporannya.
Ada di mal-mal ya, lebih tinggi kasusnya.
Ini kok bisa kemudian menjadi celahkah ini dari aplikasi ini atau bagaimana membacanya?
Ya, sebenarnya tidak bisa dikatakan bahwa itu celah dari aplikasi Peduli Lindungi.
Itu justru aplikasi Peduli Lindungi bisa bekerja sesuai yang diharapkan.
Jadi bisa melakukan screening terhadap.
Mereka yang positif, bahkan bisa melakukan screening bagi mereka yang belum vaksin.
Dan mereka dilarang masuk ke tempat publik tadi ya, ke pusat perbelanjaan atau kemudian juga di pabrik-pabrik kayak gitu.
Nah, tinggal kemudian sebenarnya memastikan bagaimana mereka yang dapat status hitam ini ya.
Di aplikasi Peduli Lindunginya hitam, itu untuk penanganan lanjutannya.
Mereka wajib menjalani tes antigen.
Kemudian kalau dinyatakan positif, mereka harus mau dibawa ke isolasi terpusat atau di fasilitas kesehatan terdekat.
Demikian Mas Ferdi.
Ya, tapi kan idealnya begitu.
Yang terjadi bukan seperti itu.
Mereka tetap berkeliaran di sana yang seharusnya mereka itu diisolasi dan juga secara di rumah begitu ya.
Atau di vaskes vaskes secara terpusat begitu, Mas Heri?
Di masing-masing tempat publik tadi ya, di konter-konter masuk akses Peduli Lindungi tadi.
Itu ada prokes.
Satgas protokol kesehatan ya, yang di mana mereka ini tahu SOP yang harus dilakukan ketika mendapati orang-orang yang positif.
Atau orang-orang punya riwayat kontak erat dalam beberapa hari belakangan, sehingga mereka bisa melakukan langkah lanjutannya seperti itu.
Bahwa kemudian di lapangan tidak semua bisa melakukan dari standar prosedurnya, mungkin itu masih terjadi.
Kita perlu waktu.
Dan rasanya sih Satgas sudah memiliki tempat atau mekanisme untuk membentuk Satgas protokol kesehatan tadi melalui surat edaran Kasatgas pada awal September lalu, Mas.
Artinya kemudian bahwa ada PR juga ya.
Ini ada yang mengatakan bahwa laporan temuan ini justru menimbulkan ketakutan publik begitu Bu ya.
Karena seharusnya mereka mereka yang diisolasi, yang kebanyakan statusnya tanpa gejala ya.
Orang orang tanpa gejala ini justru berada di ruang publik yang tersebar luas begitu di sejumlah sektor.
Iya, jadi kalau kita lihat angka 10.000 itu, hampir 10.000 itu adalah angka kumulatif.
Sejak awal aplikasi Peduli Lindungi itu diaplikasikan.
Kalau menurut pandangan kami itu angka yang kecil sebenarnya.
Karena yang hitam itu bukan hanya kasus konfirmasi, tapi juga termasuk kontak erat di dalamnya.
Ada banyak faktor sebenarnya secara teknik, technical ya, yang menurut pandangan kami memang harus kita juga perbaiki.
Yang pertama, kalau masih banyak kasus konfirmasi dan kontak erat yang berkeliaran,
Artinya program tracing itu belum berjalan dengan baik.
Dan itu memang bisa kami buktikan dengan kemampuan tracing kita hanya sekitar 67,5%.
Artinya masih 22% lainnya atau 32% lainnya itu masih belum bisa kita isolasi dan karantina.
Karena sebagian besar itu memang.
Tanpa gejala atau gejalanya ringan.
Yang jalan-jalan itu saya yakin tanpa gejala.
Jadi dia tidak merasa dalam tanda kutip sakit gitu ya.
Padahal pemerintah sudah sering melakukan promosi kesehatan kepada mereka.
Untuk mau berdiam di rumah selama periode waktu tertentu.
Atau karantina dan isolasi.
Untuk yang positif.
Apa yang harus kita lakukan?
Yang harus kita lakukan, kami mendorong aplikasi.
Peduli Lindungi itu bisa juga dimanfaatkan oleh masyarakat untuk melihat keamanan kondisi di sekelilingnya.
Kalau selama ini kan masih satu arah nih.
Yang bisa baca hanya pemerintah.
Kemudian pemerintah rilis setiap beberapa waktu.
Mengatakan, oh sekian orang, sekian ribu orang konfirmasi dan kontrak erat masih berkeliaran.
Banyak kan di mall begitu ya.
Tetapi masyarakat sendiri tidak bisa melihat itu.
Jadi kalau saya
Pergi ke mall, saya nggak tahu ini yang dikatakan pemerintah hitam dan berkeliaran itu ada nggak di sekitar kita.
Kalau menurut asosiasi pengelola mal sepertinya sudah aman.
Nggak mungkin mereka masuk ke dalam mal karena sudah di screen duluan di pintu masuk.
Tetapi siapa yang bisa menjamin itu?
Karena screen di pintu masuk itu tidak serta merta bisa membawa mereka kembali ke rumah.
Nah, kalau misalnya.
Masyarakat diberdayakan juga untuk bersama-sama mendorong yang berwarna hitam ini kembali ke rumah, tentu akan baik sekali.
Dengan melihat aplikasi.
Kalau di aplikasi orang-orang di sekitar saya itu warnanya hitam, maka orang-orang sekitarnya yang akan meminta dia untuk kembali ke rumah gitu.
Tetapi ada faktor teknikal yang lain yang harus dipastikan oleh aplikasi tersebut.
Aplikasi Peduli Lindungi itu link pada Silacak.
nah di silacak
Silacak ini pengalaman kita selama beberapa bulan melakukan tracing dengan Silacak, itu kadang-kadang tergantung para tracernya.
Kalau mereka disiplin menyelesaikan kasus yang konfirmasi dan kontak erat, itu biasanya hilang dari aplikasi.
Tapi kalau lupa gitu ya, kalau lupa ya tetap hitam terus dia. Nah,
Kalau kita baca di Twitter banyak sekali keluhan terkait itu.
Mereka sudah melakukan inisiatif, melakukan testing hari ke-10 atau 14 dan sudah dinyatakan negatif, tapi warnanya masih tetap hitam.
Nah, ini yang juga harus diselesaikan permasalahannya.
Karena biasanya di tracing, di aplikasi tracingnya itu nggak diselesaikan bahwa dia udah selesai gitu.
Kalau memang sudah dipastikan bahwa yang bersangkutan tersebut memang masih dalam masa isolasi atau karantina.
Maka dia harus didorong untuk.
Kembali ke rumah.
Kalau memang harus dilakukan sanksi di beberapa negara memang dilakukan sanksi.
Pertama mereka hanya diberitahu dulu, yang kedua diberitahu lagi, yang ketiga didenda.
Oke, artinya kemudian memang ada soal kesadaran yang masih rendah dan juga persoalan teknis ya.
Dengan aplikasi yang sebenarnya perlu ada evaluasi begitu.
Saya ke Mas Heri, boleh tidak dikatakan bahwa
Mentang mentang kemudian kondisinya landai, tracing dan testingnya ini justru semakin rendah.
Sehingga mendeteksi dan memastikan orang orang yang tanpa gejala atau bergejala ringan ini justru berkeliaran di ruang publik begitu.
Bagaimana menjawab ini, Mas Heri?
Ya, rasanya kalau tracing kemudian menemukan kontak erat.
Terus kemudian melakukan tes terhadap kontak erat itu sudah dilakukan dan angkanya itu semakin ke sini sebenarnya semakin tinggi ya.
Tapi belum memang sampai pada ideal satu orang kontak eratnya.
Seperti itu yang terjadi ya.
Tetapi benar apa yang disampaikan oleh Bu Lina tadi bahwa aplikasi ini harus terus dikembangkan sehingga bisa juga secara dua arah pemakainya bisa mengetahui gitu ya.
Kondisi orang-orang di sekitarnya.
Kemudian orang-orang yang memang berstatus hitam tadi memang harus terus diedukasi bahwa mereka harus tetap melakukan karantina kendati tanpa gejala.
Padahal sudah 19 tahun pandemi, rasanya sih sudah pada tahu lah.
Kalau dia positif, mestinya dia tidak ke mana-mana.
Dia melakukan karantina di tempat tempat yang ditentukan atau bahkan karantina mandiri di rumahnya.
Kayak gitu. Itu aja.
Penting buat kita untuk memastikan data yang kita pakai ini juga akurat.
Kemudian datanya juga update.
Tadi Bu Lina mengatakan bahwa orangnya hitam terus.
Berarti sudah 14 hari.
Sebenarnya itu secara algoritma mudah sekali dideteksi sehingga kasus itu sudah close case ya.
Ketika sudah 14 hari setelah tes pertama misalnya.
Jadi otomatis dia akan negatif gitu ya.
Atau mungkin hijau lagi karena memang virusnya juga sudah tidak menular.
Kita inginnya begitu ya Pak Heri ya.
Tapi kemudian di lapangan kendala kendala teknis seperti itu tidak bisa terselesaikan di saat yang bersamaan.
Bagaimana kemudian mencarikan solusi begitu ya, Pak Heri.
Formulasi yang paling strategis begitu.
Baik kendala teknis ataupun juga soal meningkatkan edukasi dan kesadaran masyarakat.
Yang ternyata masih terpapar tapi masih berkeliaran juga. Ini.
Ini akan ada hal hal khusus yang akan dikomunikasikan lagi, Pak?
Ya, tentu persoalan-persoalan itu harus diselesaikan satu persatu.
Sebagai sebuah aplikasi, perbaikan pengembangan juga dilakukan kan.
Kita juga tahu bagaimana aplikasi Peduli Lindungi ini terus berkembang semakin expert.
Semakin ke sini seiring dengan masukan-masukan.
Kemudian yang kedua.
Memang edukasi ini atau komunikasi ini menjadi masalah yang sangat krusial.
Untuk memastikan bahwa semua masyarakat, lapisan masyarakat itu menerima pesan yang sama.
Dan pemahaman yang sama tentang COVID-19 ini.
Jadi memang kalau 10.000 orang yang berusaha untuk tetap berada di tempat-tempat publik.
Rasanya sih kita bisa terus jaga gitu ya.
Agar mereka tidak masuk.
Jika kemudian di
Konter-konter yang tersedia di peneraan Peduli Lindungi itu mereka juga disiplin.
Karena kita juga tidak bisa menjamin juga.
Bahwa semua pintu-pintu masuk itu dijaga dengan sangat disiplin.
Sehingga siapa pun yang masuk itu adalah udah hijau gitu.
Jangan sampai ketika kita menerang.
Belum ketahuan statusnya, mereka sudah diperbolehkan masuk.
Faktor manusia itu juga sangat tinggi.
Di samping teknologi sebenarnya sudah bisa.
Menemukan cara agar orang yang terinfeksi itu langsung bisa ditandai.
Dan segera dilakukan treatment selanjutnya.
Terakhir saya ke Bu Lina.
Apa rekomendasi yang paling mungkin begitu Bu dengan situasi seperti sekarang?
Ya, kalau saat ini kan kondisinya sudah cukup baik ya.
Tetapi kita perlu waspada juga.
Karena dalam kondisi transmisi komunitas.
Itu artinya kita masih belum mampu untuk menurunkan sampai ke tingkat klaster ya.
Jadi target kita ke depan jangan hanya pada perubahan level aja.
3, 2, 1.
Nanti balik lagi dua, tiga.
Target ke depan itu bagaimana menyelesaikan pandemi ini melalui skenario yang sistematis.
Kalau kita sudah di level 1 misalnya.
Maka kita harus turunkan lagi ke level cluster.
Itu diketahui siapa yang menularkan.
Sampai saat ini kita masih cukup rendah itu.
Artinya masih cukup banyak kasus-kasus yang berkeliaran di luar sana terus menularkan.
Dan kita tidak mampu melakukan containment.
Setelah dari klaster maka turun lagi ke sporadik.
Artinya kasusnya sangat sedikit sekali.

Tetapi sebagian besar dari kasus.
Kasus itu memang teridentifikasi berasal dari luar atau import cases.
Baru yang terakhir kita mencoba agar setiap wilayah bisa menjaga wilayahnya sampai 0 kasus selama setidaknya 28 hari.
Tapi tentu saja testing dan tracing itu tetap harus dilakukan.
Walaupun kasus-kasus itu jumlahnya sangat sedikit.
Jadi target itu harus memang dikerjakan secara sistematis.
Jangan terlena hanya pada level.
karena level satu sampai empat itu akan terlalu banyak
karena level satu sampai empat itu akan terlalu banyak
artinya transmisi komunitas masih kita belum bisa kendalikan sebenarnya
Masih kita belum bisa kendalikan sebenarnya.
Kita berharap begitu ya, rekomendasi yang disampaikan oleh epidemiolog ini bisa disinkronkan juga dengan apa langkah-langkah strategis dari pemerintah melalui Satgas COVID-19.
untuk meminimalisir terjadinya situasi situasi yang tidak diinginkan begitu ya
untuk meminimalisir terjadinya situasi situasi yang tidak diinginkan begitu ya
Apalagi kemudian ada catatan dan temuan-temuan baru soal bagaimana implementasi aplikasi yang sampai saat ini masih perlu pendalaman dan masih perlu dievaluasi.
Sebelum saya benar-benar menutup segmen dialog ini, saya mewakili CNN Indonesia ingin mengucapkan selamat ulang tahun kepada Pak Heri Trianto yang hari ini bertambah usia.
Sehat panjang umur Pak Heri ya.
Terima kasih, terima kasih.
Ini pasti Mbak Titin ini yang bocorin.
Mudah mudahan sehat selalu di situasi pandemi seperti sekarang ini, karena kesehatanlah yang paling utama kita harus lakukan.
Terima kasih Pak Heri dan Bu Lina juga sudah bergabung dengan dialog kita sore ini di CNN Indonesia Newsroom.
Oke, sehat-sehat semua ya.